Tadi Pak Menteri BPN menyampaikan.
Selain itu, kami juga izin melaporkan.
Gebuk, gebuk, gebuk mafia tanah.
Kejahatan pertanahan, oknum mafia tanah.
Di Provinsi Jawa Timur dan Provinsi Sulawesi Tenggara.
Diselamatkan potensi kerugian masyarakat.
Dapat kami laporkan juga kepada Bapak Presiden.
Potensi kerugian keuangan negara.
Dan harus kita terus lanjutkan.
Untuk turut menghadirkan iklim investasi.
Melalui kepastian hukum hak atas tanah.
Baik dari dalam maupun luar negeri.